Nanti monyetnya lari, tahu nggak?
Joni kena, John.
Persami bawa boneka.
Ngapain lu ketawain Yayu?
Sirik nggak bisa beli boneka.
Macem-macem sama geng gue.
Sekarang kita udah sampai.
Sekarang akan saya bagi per kelompok untuk mendirikan tenda.
Oke, sekarang kelompoknya Rati ke sebelah selatan.
Kelompoknya Ira sebelah timur ya.
Kelompok Yanti sebelah barat.
Ya, kelompok Endang dan kelompok Gali ke arah utara.
Kiri apa ke kanan? Udah gelap begini, Den.
Benar. Awas bohong. Udah gelap banget. Ah, jadi laki cengeng. Nah, cepetan, kiri kita.
Kumpul lagi di sini. Setuju? Setuju.
Pada tahu nggak? Kalau lu takut, biasanya nanti malam lu yang didatengin setan. Udah, Rati. Oke, nanti malam.
Setuju? Siap semua? Siap. Siap semua? Siap. Nah, gitu dong. Oke, siap, gerak. Bubar, jalan.